Dan bersatu.
Meski sempat diguyur hujan,
Para pengemudi ojek online yang berasal dari berbagai kota di Indonesia.
Tetap menyuarakan aspirasinya di depan gedung DPR RI.
Selain menuntut revisi Undang-Undang Lalu Lintas,
Mereka juga meminta DPR mengklarifikasi pernyataan Wakil Ketua Komisi 5 DPR.
Tentang larangan kendaraan roda 2 melewati jalan protokol.
Dalam aksinya, pengemudi juga meminta agar aplikasi ojek online tidak dihapus.
Lantaran menyangkut hak hidup mereka.
Dua pimpinan DPR Sufmi Dasko Ahmad dan Rahmat Gobel.
Menemui para pengunjuk rasa dan menyatakan akan mendengarkan aspirasi mereka.
Usai mendengarkan pernyataan dari dua pimpinan DPR tersebut,
Massa kemudian membubarkan.
Diri pada pukul 4 sore dan Jalan Gatot Subroto di depan DPR kembali dibuka. Dalam menyikapi ini kan ada bermacam pendapat sebenarnya, bahwa ada berpendapat lain.
dan jalan ketua soebroto di depan dpr kembali dibuka
Meski ratusan pengemudi ojek online menggelar demo,
Sebagian lainnya masih tetap beroperasi.
Sejumlah pengemudi ojek online yang berada
yang berada di kawasan cekinit jakarta pusat
Masih beraktivitas secara normal pada Jumat siang.
Pak, ini kan.
Ya, yang mau narik narik, yang mau demo demo.
Terserah masing-masing aja.
Siang kamu tetap narik.
Lah, kita ngapain?
Maksudnya narik.
Demo gitu kan.
Saya.
Semua pengemudi ojek online yang mengusung aspirasi yang sama.
Juga berlangsung di Medan, Sumatera Utara.
Para pengemudi ojek online ini menutup akses Jalan Imam Bonjol.
Di depan kantor DPRD Sumatera Utara.
Dan mengakibatkan arus lalu lintas sempat terganggu.
Tim Liputan CNN Indonesia.